Insya Allah kita punya rumah sendiri buat.
Iya Pak, benar Pak.
Terima kasih, Pak. Husni Iqbal di kantor polisi. Apa? Yakin kok, Pak Sami. Dewo itu nggak
Bakal ngawinin Fatimah. Kalaupun iya,
Pasti dia akan berpikir sejuta kali.
Nah, adik-adiknya Fatima itu kan selalu aja bikin masalah.
Lo.
Siapa mau kawin sama Fatimah?
Dan bangsawan Madura yang punya stadion Karapan Sapi. Chandra Tamin Wirantono.
Sayang, kok dari tadi diam aja?
Kenapa sih mukanya cemberut kayak begitu?
Jadi cuma segitu doang.
Samin supaya Mas Dewo itu putus sama Kak Fatima. Tenang dulu, sayang.
Bukan cuma itu aja.
Lebih dari itu. Nanti kamu juga tahu sendiri.
Diri. Om, nanti kita mau ke studio rekaman.
Kok malah ke tempat kayak gini sih? Ya, hitung-hitung pemanasan lah.
Bapak bisa dong pura-pura.
Setuju dengan hubungan Dewo dan
Fatimah. Dan setelah Dewa tidak curiga lagi dengan Bapak, di saat
Bagaimanapun caranya Bapak harus
Tidak datang ke pernikahan itu. Tapi saya kan nggak bisa juga terus-terusan, Bu. Pak Prakoso.
Bersikap kayak gini. Papa ke sini mau minta maaf kok. Kamu nggak percaya? Papa.
Selama ini itu salah. Makanya Papa minta.
Maaf. Papa akan merestui hubungan kamu sama Fatima. Fatima, saya minta maaf kalau selama ini saya telah berbuat semena-mena.
Semua ucapan Papa. Enggak, saya nggak akan.
Saya udah kontrak rumah.
Tadi Fatimah juga tinggal sama.
Itu bagus, bagus. Tapi apa nggak lebih baik kalau kamu dan Fatima menikah dulu?
Sekarang lebih baik Fatima dan adik-adiknya.
Saya mau pulang.
Biar rumah kontrakan itu Fatimah sama Dika.
Payah bos lo kenalin gua sama produser gatel kayak gitu.
Piye to, Mbak? Gatel panuan, gadasan, apa gurapan gitu? Gatel.
Jadi si Alfred ngenalin.
Sama produsernya begitu. Nanti nyong pecek-pecek tuh. Nanti nyong usuk-usuk. Nanti nyong tonjok. Ah, udah ah.
Lo lagi marah-marah beraninya cuma di belakangnya doang, gak gue.
Aja deh sekarang. Mari silakan. Mulai besok rumah ini kita tempatin. Kenapa harus mulai besok sih, Kak? Ntar malam main, ntar malam. Ya Allah, Iqbal, kenapa masih nanti malam? Kak Fatima itu belum ngobrol sama Kak Ayah. Ah, biarin aja deh, Kak. Nanti Kak Ayah juga pasti ikutan. Iya, Kak. Iqbal juga lagi bising tuh denger kalau Pak Salim. Tapi kalau dia lagi betul mobil, benar. Ya udah, yang penting sekarang.
Kak Fatimah beres-beres rumah dulu ya. Kak. Assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam. Hati-hati ya.
Mereka mengontrak rumah.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Si Dewa begitu serius.
Berarti kita harus segera mengganti rencana Pak Prakoso.
Bu Tanti punya rencana lain?
Soraya, kamu ini apa-apaan sih?
Kurang ajar sama Pak Adep ya?
Saya yang kurang ajar.
Oh, jadi itu toh.
Orang yang ganggu sampean itu?
Tahan, tahan.
Kamu ini apa-apa sih?
Ini produser.
Pakai otak kamu.
Jangan sok jadi orang kaya.
Sampean tuh mati nggak bawa harta.
Pokoknya yang ganggu acara ini.
Saya paling tidak suka berhubungan dengan orang kampung seperti ini.
Kamu.
Habis lagi.
Warungnya masih buka ya?
Kenapa mereka tidur di sini?
Di kamar.
Oh ya, lebih baik sekarang aku pergi ke warung.
Nanti.
Udah tutup lagi.
Kenapa aku jadi kepikiran dia terus ya?
karena memang bahkan kuatenya
Tolong!
Sampai jumpa.